Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Peningkatan fasilitas publik Taman Brilliant Park.
Di Simpang Eka Karya, Jalan Pandanaran, Semarang.
Taman Brilliant Park tersebut merupakan bagian
Keberadaan taman ini nantinya diharapkan.
Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Mengungkapkan pembangunan Taman Brilliant Park ini.
Menjadi bukti nyata sinergi dan komitmen. Media.
Pemkot Semarang dan BRI dalam menciptakan
Ruang terbuka hijau atau RTH bagi masyarakat.
Tentunya ini adalah salah satu apresiasi.
Dari pemerintah pada BRI yang sudah memberikan.
Nilainya tadi berapa, Bu? 1,4. 1,4. Iya.
Ada pesan khusus, Bu, untuk CSR?
Yang kedua juga teman-teman harus bisa.
Menjaga, merawat, dan memaintain.
Biasanya kan kalau bisa merawat, menerima.
Tapi tidak sembarangan. Bu, ini kan titik keramaian ya, Bu.
Sementara itu, pemimpin cabang BRI Semarang,
Pandanaran Nurning Widayati mengungkapkan,
Adanya ruang terbuka hijau di Kota Semarang.
Harapan kami dari Pemkot setelah kita bangun ini.
Kemudian kita juga harapkan bisa menjadi tempat.
Yang lebih bisa menampung ide-ide kreatif.
Dari masyarakat seperti pedestrian.
Atau seperti Indonesia Kaya tadi yang disampaikan.
Dan juga harapan kami BRI bisa mensupport.
Lebih banyak lagi taman-taman lain.
Karena kita ada 4 cabang di wilayah kota.
Dan kita harapkan bisa memberikan nilai manfaat.
Yang lebih untuk masyarakat Kota Semarang khususnya.
Dengan luas lahan kurang lebih 450 meter persegi.
Taman pasif guna menciptakan Semarang.
Danang Prakosa, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.